Rekan-rekan media, yaitu 19 orang yang telah.
Ayat 1 KUHP tentang perusakan gudang atau bangunan.
Dan pasal 170 ayat 1 tentang pengeroyokan.
Adapun waktu dan tempat kejadian yaitu hari Rabu.
Tanggal 17 April 2024 pukul 12.00 waktu Indonesia Barat.
Dengan tempat kejadian Jalan Arde Irma Suryani, Blok Jagal,
Kelurahan Karanganyar, Kecamatan Kabupaten Subang.
Dengan dasar laporan polisi nomor LPB SPKT Polres Subang Polda Jabar.
Tahun 2024. Adapun pelapor yaitu TJ, usia 42 tahun, Cibogo, Subang.
Adapun korban dan kerugian material yaitu yang pertama AH.
Usia 62 tahun, Sukamulya, Cibogo, Subang, luka ringan.
Kemudian IM 39 tahun, Cengklong Kosambi.
Tangerang, Banten, luka berat. Kemudian YS, 39 tahun, Sukamulya, Cibogo.
Subang luka ringan, dan satu unit rumah yang digunakan sebagai sekretariat.
Kemudian 3 unit handphone milik korban dan mesin air inventaris sekretariat.
Serta 3 unit kendaraan R2 yang terparkir di sekretariat.
Adapun kronologisnya, yaitu pada hari Selasa malam.
Menghubungi beberapa rekannya.
Lainnya yaitu pada hari Rabu tanggal 17 April 2020.
Sekira pukul 8 di bawah jembatan flyover Pamanukan Subang.
Kemudian dari waktu tersebut kemudian bergerak ke arah TKP.
Yaitu di wilayah Kota Subang, tiba pukul 11.30.
Berhenti dulu di pinggir jalan sekitar lampu merah gerbang tol Cilameri.
Untuk memastikan kelompoknya tidak ada yang tercecer.
Kemudian memberikan instruksi dan arahan terhadap semua anggota.
Yaitu memberikan efek jera kepada kelompok lain.
Kemudian dengan cara merusak sekretariat dan tidak boleh melakukan.
Kekerasan kepada warga sipil yang ada di.
Sekitarnya. Kemudian pada pukul 12.00, kelompok yang dipimpin oleh Saudara Karnedi.
Tersebut tiba di TKP tanpa dikomandoi.
Beberapa anggota yang dipimpin oleh Karnedi melakukan pengerusakan.
Terhadap gudang atau bangunan yang menjadi sekretariat salah satu LSM.
Kemudian saat itu pula terjadi kekerasan fisik terhadap tiga korban.
Yang saat itu berada di sekitar TKP.
Dan saat ini sudah kita amankan, bisa dilihat di depan rekan-rekan media.
Yaitu 19 orang yang telah kami tetapkan menjadi tersangka.
Dan saat ini masih dalam proses pemeriksaan serangkaian penyidikan.
Nanti apabila ada perkembangan lain akan kami update kepada rekan-rekan media.
Yang pasti kami di sini menyampaikan pesan daripada pimpinan kami.
Pak Kapolda Jawa Barat.
Dan kami sendiri sebagai Kapolres Subang sangat mengecam segala bentuk kegiatan.
Anarkis, ya, kegiatan yang membuat gaduh suasana Kamtibmas yang ada di wilayah Subang.
Sehingga kami tidak akan memilih-milih, kami tidak pandang bulu.
Kami akan melakukan tindakan tegas terukur sesuai dengan peraturan yang ada.
Kalau motif hasil sementara itu ada.
Konflik internal, ya, ada konflik internal.
Itu nanti di luar daripada proses penyidikan yang sedang dilaksanakan oleh Satreskrim.